Izinkan dalam kesempatan ini saya menyampaikan bahwa di bulan September memang terjadi peningkatan kasus yang cukup signifikan.
Pada tanggal 30 Agustus, akhir Agustus, kasus aktif di Jakarta
Pada saat itu kita menyaksikan bulan Agustus kasus aktif ini menurun.
Tapi memasuki bulan September, sampai tanggal 11 September kemarin, jadi 12 hari pertama, bertambah sebesar 3.864 kasus.
Atau sekitar 49% dibandingkan akhir Agustus.
Dan bila kita lihat rentangnya, sejak 3 Maret pada saat pertama kali ada kasus positif diumumkan,
Sampai dengan tanggal 11.
September, ini lebih dari 190 hari.
Dari 190 hari lebih itu, 12 hari terakhir kemarin menyumbangkan 25% kasus positif.
Walaupun yang sembuh juga kontribusinya 23%.
Yang meninggal dalam 12 hari terakhir adalah 14%.
Jadi lebih 190 hari, ada 12 hari.